Adalah kesatria yang sangat begitu sakti mandraguna. Paman yakin.
Kamu pasti akan bisa menjaga dirimu. Baik, baik, Raden. Aku mohon pamit. Assalamualaikum.
Dia berhasil melarikan diri.
Padahal sedikit lagi ayahanda sudah ringkus dan buka topengnya.
Sebaiknya kita kembali ke istana sekarang.
Raden Kian Santang harus meninggalkan istana selama 1 tahun penuh.
Selama itu pula Raden Kian Santang harus menjalani kehidupan sebagai rakyat jelata.
Tidak boleh ada yang mengenali, tidak boleh meminta bantuan ke istana.
Masih ada satu ketentuan lagi.
Apabila dalam masa hukuman ada yang mengenali Raden Kian Santang.
Maka hukuman akan diulang lagi dari pertama.
Namun syarat itu
Paman. Ampun Gusti Prabu. Namun.
tapi tidak pernah
Yang tertulis dalam kitab mana.
Dalma. Namun.
Aku harap ada hukuman lain yang lebih ringan, Paman.
Cukuplah, Rai. Aku akan menjalani hukuman.
Dan biarkan aku menjalani hukuman ini untuk menebus dosa-dosaku.
Aku harus berhati-hati.
Agar kita tidak saling bersentuhan, Kakang.
Apa yang terjadi denganku?
Akibat sambaran petir Dewi Rusa itu.
Lalu kamu di sini sekarang.
Terima kasih, Anggraini.
Aku mohon jangan menangis.
Apa yang kamu lakukan?
Jangan lakukan ini.
Jangan sentuh aku, Kakang.
Aku tidak percaya sama kutukan itu, Anggraini.
Aku melihat dengan mata kepalaku sendiri.
Ketika petir itu menyambar kamu.
Kamu pingsan dan terluka.
Bagaimana jika semua itu benar?
Kamu akan mati berkeping-keping.
Itu tidak mungkin.
Aku memiliki kesaktian.
Setingkat di bawah dewa.
Dewa yang mengutus kamu, Kakang.
Itu cuma tipuan, Anggraini.
Jangan pernah percaya sama kutukan-kutukan itu.
Kamu mau apa?
Kamu mau membunuh aku, Anggraini?
Anggara.

Lakukan itu.
Jangan sentuh aku, Kakang.
Kamu sudah tidak peduli dengan hidupmu sendiri, kan?
Lalu kamu pikir jika kamu mati aku bisa bertahan hidup?
Aku milih mati bersamamu.
Aku mohon, turunkan pedang kamu, Anggreni.
Kamu berjanji padaku.
Kamu tidak akan menyentuh.
Aku tidak ingin.

Baik, Anggraini.
Aku tidak akan menyentuhmu lagi.
Hidup macam apa ini?
Adakah yang lebih menyiksa dari cinta ini?
Yang hanya bisa saling memandang.
Tanpa bisa saling bersentuhan seumur hidup.
Mungkin kita tidak bisa saling bersentuhan.
Kita bisa bersama-sama selamanya. Putraku. Raka, maafkan aku.
Aku harus memberikan hukuman yang telah ditetapkan oleh Dewan Istana. Meskipun aku tahu Raka tidak sepenuhnya.
Bersalah. Jangan bersedih, Rai. Keputusanmu itu sangat tepat karena kau menerapkan hukum. Jangan pernah pilih.
Kasih dalam menerapkan.
Akan terjadi apabila.
Seorang penguasa mempermainkan.
Hukum yang berlaku dengan.
Terima kasih banyak, Rai.
Ibunda, aku mohon pamit.
Ibunda mohon, jagalah dirimu.
Baik-baik, Nak.
Dan mintalah perlindungan selalu kepada
Di mana pun kau berada.
Allah akan selalu bersamamu.
Terima kasih, Bunda.
Berhati-hatilah dan waspada.
Dalam setiap bahaya yang mungkin saja.
Mengancammu, tapi Ibunda yakin.
Akan selalu melindungimu.
Karena kau selalu berjalan.
Di jalan yang benar.
Terima kasih, Ibunda.
Kau akan menjadi pribadi yang lebih baik.
Setelah menjalani ujian ini.
Sekali-kali tidak akan memberikan ujian pada hambanya.
Di luar batasan hambanya itu sendiri.
Terima kasih banyak, Raka.
Aku pamit, Yunda.
Jaga dirimu baik-baik.
Di balik ujian dari Allah.
Senantiasa ada hikmah yang besar di kemudian hari.
Kau adalah raiku yang kuat.
Dan juga tangguh, Rai.
Aku sangat yakin.
Kau pasti bisa menjalankan semua ujian ini.
Ini.
terima kasih ibunda
terima kasih ibunda
terima kasih ibunda
Terima kasih, Yunda.
Paman Amuk Marugo.
Ya, Raden, kamu adalah kesatria.
Yang sangat begitu sakti.
Paman yakin kamu pasti akan bisa.